Nanti kita kasih pengertian ke Rena ya.
Kalau punya adik itu menyenangkan.
Kita juga harus ngasih tau ke Rena kalau kita memang sayang sama dia.
Dan kita gak akan ninggalin dia, Mas.
Nanti kita bantu ya.
Jadi aku belum bobo deh.
Masih di rumah sakit.
Meskipun udah ada adek.
Kamu itu putri jelitanya mama sama papa.
Kamu baik baik ya.
Semoga cepat pulih.
Jaga kesehatan kamu sama.
Bayi yang ada di perut kamu, ya.
Kamu juga jaga kesehatan.
Oke, ya wis kalau gitu.
Udah deh, yuk kita bobok sekarang.
Satu, dua, tiga, hap.
Aku jadi kasihan sama Rena deh, Mas.
Dia sekarang udah mulai takut dan cemas. Dia takut kalau kita udah gak sayang.
apa tantang gini ya motor
Dan kita gak akan ninggalin dia, Mas.
Pak Randy, saya menemukan handphone, Pak.
Mungkin ini handphonenya Om Martin.
Bentar ya, Pak.
Ini handphonenya Om Martin.
Untung handphonenya nggak di password.
Gak salah lagi, Pak.
Berarti emang Ricky yang udah menahan Pak Martin.
Dan menyita HP.
Terus rencana kita apa, Pak, selanjutnya?
Nanti saya jelaskan di luar, Pak.
Sekarang kita keluar dulu.

Pintunya. Siap.
Kalau misal nanti anaknya Mas Al sama Mbak Andin lahir.
Udah pasti kayak Pak Bos, kayak Bu Andin.
Pasti kalau anaknya laki-laki.
Terus kalau anaknya perempuan?
Udah pasti beautiful menik-menik kayak Kiki.
Pasti itu mah.
Bagaimana hasil ujiannya?
Kiki udah diajarin sama Mbak Andin.
Semoga besok pas hasil ujiannya keluar.
Udah pasti insya Allah lulus sayang Kiki.
Kok dari tadi diem aja kenapa?
Orang biasanya Mbak Mirna.
Sakit gigi, bibir pecah-pecah.
Ada yang disembunyikan?
Boleh dong cerita ke kita.
Kan kita bisa jaga rahasia.
Kita bisa jaga rahasia.
Kalau emang ada masalah ngomong dong.
Apa mungkin ada huru hara lagi?
Ngapain sih lu berdua?
Sariawan kagak ada apa-apa.
Gak ada yang harus diceritain.
Ini pasti ada rahasia kan?
Mbak Mirna main rahasia-rahasiaan kan sama kita kan?
Kalau gue bilang gak ada, gak ada.
Cerita Mbak Mirna.
Mbak Mirna cerita.
Pasti ada yang disembunyiin sama Mbak Mirna.
Bener Ayang Kiki.
Uya juga merasakan demikian.

mau gak kau
mau gak kau
mau gak kau
mau gak kau
Gimana ya sekarang keadaannya?
Terus gimana soal makam Nindi?
Apa saat Andin pulang akan dilanjut pemindahannya?
Mama lagi kenapa sih?
Papa lihat dari tadi tuh gak tenang.
Ada apa sih?
Pa, kamu udah tahu belum soal Andin?
Elsa bilang kalau Andin jatuh.
Astagfirullahaladzim. Kapan kok?
Terus gimana? Janinnya gimana?
Kok baru bilang sekarang kamu?
Iya, tadinya aku tuh memang gak mau ngomong sama kamu karena takut kamu cemas.
Tapi ini sekarang malah aku yang jadinya kepikiran.
Coba kamu telepon Andin deh, tanya kabarnya.
Papa, aku angkat dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kata Elsa kamu jatuh, benar?
Saya tahu aku jatuh dari mana?
Iya pak, aku tadi sempat jatuh.
Tapi sekarang udah mendingan kok, Pa.
Maafin aku, Pak. Aku cuma gak mau bikin papa cemas aja.
Ya pasti papa cemas. Terus sekarang gimana? Kondisi kamu gimana? Janin kamu gimana?
Kamu semua baik-baik aja kan?
Udah baik aja kok, Pak. Tadi udah di USG juga sama dokter, janin aku baik-baik aja, sehat.
Dan malah aku udah dengar detak jantungnya.
Alhamdulillah kalau gitu.